Kuliner sayuran dengan sambal kacang pertama yang akan kita jajal adalah kuliner asal Tanah Sunda.
Tetapi juga populer di beberapa wilayah lain seperti Yogyakarta, yakni loteng.
Ada dua bahan utama, yaitu bumbu kacang dan sayuran matang.
Bumbu kacang dibuat dari kacang tanah sangrai, digiling, dicampur air hingga teksturnya lengket.
Sedangkan sayurnya menggunakan kol, toge, dan kangkung dimasak hingga matang.
Kemudian lotek dibuat dengan menguleknya bersama campuran cabai rawit sesuai selera.
Bumbu kacang, serta sayur mayur komponennya.
Kemudian lotek siap santap. Tapi jangan lupa kerupuk udangnya ya.
Kentalnya rasa kacang menyatu dengan kol rebus, lembutnya kangkung matang.
Dan renyahnya toge membuat lotek jadi salah satu kuliner favorit warga.

Dari lotek,
beda dengan lotte karedo menggunakan kacang tanah sangrai
beda dengan lotte karedo menggunakan kacang tanah sangrai
Dengan lotek, karedok menggunakan sayuran mentah.
Bahan utama karedok terdiri dari kacang panjang, kol, toge, mentimun, terong bulat hijau, dan kemangi.
Sedangkan untuk bumbu kacangnya diperlukan kacang tanah, bawang putih, kencur, cabai, garam, air, dan jeruk nipis.
Karedok biasanya menjadi makanan pelengkap dalam menu sehari-hari.
Bumbu kacangnya yang gurih dan aroma kemangi yang khas menjadi daya tarik.
Tersendiri bagi para penggemarnya.
Bumbu kacangnya. Jadi lebih liket, dia lebih padat gitu ya, lebih pekat gitu, lebih pekat, jadi tidak hambar.
Jadi kalau biasanya juga kalau tanpa kupat atau lontong, saya suka pakai nasi juga. Jadi.
Sayuran sambal kacang tidak hanya ada di Jawa Barat.
Jawa Timur sebagai salah satu surga kuliner Nusantara juga punya.
Atau yang lebih dikenal semanggi.
Salah satu makanan khas arek Surabaya berbahan dasar utama daun semanggi dan toge.
Dikukus, lalu disiram dengan saus ketela manis, sedikit kacang tanah, dan bawang putih yang dihaluskan.
Yang membuatnya berbeda adalah kerupuk puli yang terbuat dari tepung terigu.
Semakin menambah cita rasa gurih pecel semanggi.
Salah satu pembeli asal Jakarta bahkan rela datang ke Surabaya.
Demi mengobati rasa kangen akan Semanggi.
Soalnya saya kalau ke Surabaya dari Jakarta kan selalu kangen sama makanan-makanan Surabaya.
Soalnya di Jakarta kan jarang semanggi.
Kalau di Surabaya kan pasti banyak ya.
Ya itu, makanya kenapa saya suka makan semanggi.
Masih banyak lagi kuliner sayur mayur menggunakan sambal kacang di berbagai daerah.
Dan semuanya bisa jadi alternatif makanan sehat penuh dengan serat dan protein.
Jadi, mana yang akan Anda pilih untuk menu hari ini?
Tim Liputan CNN Indonesia.